aku disingkirkan sejauh ini
karena ini nanti harusnya nanti lah
Vicky. Nah, saiki nang ndi, arepe nang ndi lah kan adik-adik mama ya dulur-dulure mama ora gelem.

Udah aku tetap di sini.
Nek aku wis dibuang.
Trimah tak mampu menyembunyikan kekecewaan dan kesedihannya.
Saat berbincang dengan anaknya melalui sambungan telepon.
Ibu lanjut usia itu mempertanyakan keputusan ketiga anaknya.
Yang menitipkan dirinya ke panti jompo.
Dalam perbincangan lewat telepon,
Salah satu anak pun menolak.
Jika penyerahan ibunya ke panti jompo.
Adalah upaya untuk membuang terimah.
Dirinya tadi beritahu jika akan diserahkan ke panti jompo.
Ia hanya diberitahu akan melihat tempat perawatan orang tua.
Yang dekat dengan Kabupaten Magelang.
Akhirnya di Sidoarjo.
Dioper di sini 2 jam lagi.
Kan itu sudah sampai jam 10-an.
Kalau nggak salah saya sampai Sidoarjo.
saya sedih tidur
Masih kuat kan?
Yang di mobil masih, saya bilang gitu.
Di Malang orang kantornya gitu. Tapi Bu.
tapi itu sudah dibilangin
Kalau mau dibawa ke panti jompo atau.
Sementara itu adik kandung Trima,
Saat ditemui di rumahnya di Magelang,
Jawa Tengah pada Senin sore.
Isnandi menyebut pada September lalu,
Anak kandung Trimah sempat menitipkan kakaknya untuk dirawat.
Selama 40 hari tinggal di Magelang,
Keponakannya tidak pernah membantu biaya hidup ibunya.
Isnandi pun akhirnya menyerah.
Dan menyerahkan Terima kepada anak-anaknya untuk dirawat.
Pada 25 Oktober lalu,
Nenek Terima dijemput oleh anak-anaknya.
Dan dibawa ke Jakarta.
Namun Isnandi kaget.
Tiba-tiba kakak kandungnya menjadi viral di media sosial.
Bahkan Isnandi pun tidak menyangka.
Jika ketiga keponakannya.
Tega mengirimkan ibu kandungnya ke Graha Lansia.
Antar sama anaknya laki-laki.
Yang nomor 2.
Terus alasannya ke sini apa, Pak?
Ya mau nitip biar dirawat di sini gitu.
Di sini 40.
Isnandi selaku adik kandung dan keluarga di Magelang.
Hanya berdoa agar Nenek Terima selalu diberi kesehatan.
Dan berharap ketiga anaknya bersedia kembali merawat orang tuanya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.